Terima kasih saudara Anda masih bersama kami di Sapa Indonesia Malam. Saya Niluh Puspa.
Saudara, untuk mempercepat investasi, Presiden Joko Widodo mengizinkan pembelian lahan di kawasan Ibu Kota Negara Nusantara.
Sementara Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional Agus Harimurti Yudhoyono berjanji akan mencari win-win solution atas kasus lahan di IKN.
Presiden Joko Widodo mengizinkan pembelian lahan di kawasan Ibu Kota Negara Nusantara.
Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono mengungkapkan, Presiden Jokowi meminta agar status lahan di IKN untuk investor segera ditetapkan.
Dalam rapat terbatas hari Rabu lalu, disepakati lahan di IKN bisa dibeli. Harga tanah akan ditentukan oleh otoritas IKN.
Agar segera ditetapkan statusnya, kemudian juga tadi sarannya dari Bapak Menteri Investasi yang juga disepakati oleh Bapak Presiden, beli.
Jadi tanahnya dijual, harganya ditetapkan oleh otoritas.
Asal tidak melanggar aturan, itu juga kalimatnya beliau.
Kerja cepat, tapi tidak melanggar aturan.
Widodo sempat mengajak para pengusaha, investor, dan CEO untuk ikut berkontribusi dalam pembangunan IKN.
Jokowi sempat mengajak para pengusaha dan investor untuk membeli tanah di IKN karena harganya masih murah.
Saya mengajak Bapak Ibu semuanya, mumpung harga tanahnya masih murah.
Karena kalau Bapak Ibu beli sekarang di SCBD itu mungkin harga tanah per meter sudah.
Di Menteng mungkin ada 100, 150 juta.
Di Balikpapan itu pun sudah 10-15 juta.
Di sini masih di bawah 1 juta.
Tapi mungkin minggu depan sudah naik.
Dalam Peraturan Pemerintah Nomor 12 Tahun 2023 tentang pemberian izin dan kemudahan berusaha di IKN.
Disebutkan, pelaku usaha dapat diberikan hak atas tanah.
Berupa hak guna usaha, hak guna bangunan, dan hak pakai.
Hak guna usaha atau HGU atas tanah di IKN paling lama 95 tahun dalam satu siklus.
HGU ini dapat diperpanjang lagi selama 95 tahun lagi, sehingga total jangka waktu HGU mencapai 190 tahun.
Hak atas tanah dalam bentuk hak guna bangunan atau HGB dapat diberikan untuk jangka waktu paling lama 80 tahun untuk satu siklus.
Dan dapat diperpanjang lagi dalam waktu yang sama.
Dengan demikian, investor bisa mendapatkan HGB selama 160 tahun.
Hak pakai memiliki jangka waktu paling lama 80 tahun dan dapat diperpanjang lagi dengan durasi yang sama.
Saat ini, lahan di IKN masih menyisakan sejumlah persoalan.
Salah satunya, kasus masyarakat adat di Pemaluan, Kalimantan Timur, mendapatkan ultimatum dari otorita IKN.
Hari untuk pindah tempat tinggal sebelum dirobohkan.
Menteri Agraria dan Tata Ruang Kepala Badan Pertanahan Nasional Agus Harimurti Yudhoyono berjanji akan mencari solusi agar warga sekitar IKN bisa mendapat keadilan.
Tadi yang beliau sampaikan, selalu ada jalan bagaimana mencari win-win solution.
Ada misalnya skema relokasi, kemudian penggantian rugi, dampak sosial kemasyarakatan, dan
Lain-lain. Tetapi sekali lagi saya akan pelajari dulu lebih lanjut dan tentunya berkoordinasi dengan OIKN karena ini sudah menjadi domain OIKN.
Yang jelas kalau Kementerian ATR BPN itu kan dari awal bertugas untuk menyiapkan lahannya dan meyakinkan agar itu bisa digunakan dengan baik.
Ombudsman juga mengingatkan persoalan lahan IKN jangan sampai merugikan warga lokal.
Progres pembangunan infrastruktur IKN Nusantara tahap 1 telah mencapai 77%. Menurut rencana,
Ada beko di sana, di pagar gitu aja. Tapi belum dibangun. Gitu. Oke, tapi Pak Agus, kalau pemerintah punya alasan untuk menarik investor lalu bisa menjual lahan, itu kebijakan yang bagaimana menurut Anda?
Kebijakan yang adil begitu, yang tepat.
Ya pastinya ngawur lah ya.
Sekarang kan begini, Anda tindak apa, bikin aturannya.
Nah, jadi ketepatan itu menjadi persoalan.
Sekarang yang penting adalah itu tanah adat mau diapakan, apakah disertifikatkan, apakah betul masuk di situ.
Karena kan akan itu adat daya apa masyarakat dayanya macam-macam sukunya.
Kemudian ada transmigran dari Jawa masuk itu.
Karena akan multi etnis akan masuk di situ ketika IKN berfungsi.
Itu bagaimana cara menanggulanginya?
Oke, jadi justru kebijakan ini bisa membuat konflik baru di sana, bisa membuat masalah baru.
Itu baru manusianya, belum hewannya.
Anda tahu itu tanah tanah mau dijadikan jalan tol dan sebagainya.
Jadi nanti jangan heran kalau hewan hewan itu cari makannya masuk ke perkampungan atau ke IKN.
Gini, ini sebenarnya ada kata dijual terkait dengan tanah di IKN untuk menarik investor.
Tapi kemudian Kepala OIKN, Otoritas Ibu Kota Nusantara ini juga menyebut bahwa ini nanti HGB kok gitu, bukan.
Bukan dijual, tapi nanti HGB di atas HPL begitu.
Soal HGB kemudian dijual dan sebagainya.
Apa yang sebenarnya terjadi nih kalau Anda lihat?
Ya, ini pekerjaan kilat ya yang tidak jelas sebetulnya landasannya.
Ketika HBB, HGU dan sebagainya di atas HPL betul.
Yang sekarang ada di Pulau Jawa saja, persoalan HPL HGB itu rumitnya minta ampun.
Ya kan, terutama BUMN yang punya tanah, lahan, HPL, HGB-nya itu diduduki oleh orang sampai hari ini sudah puluhan tahun nggak beres.
Jadi tolong pastikan dulu Pak Menteri ATR BPN dengan OIKN, pastikan tanah itu.
Ya kan lokasinya masyarakat kan juga belum tahu sebelah mana sih gitu.
Main gusur gusur saja itu nanti akan berakibat negatif dan membuat kita capek urusan begini yang seharusnya sudah bisa diantisipasi dari jauh jauh hari.
Oke, tapi kalau Anda melihat Pak Agus, kalau misalnya nih benar.
Bahwa ada penggunaan lahan di sana yang boleh diberikan kepada investor, entah itu dijual ataupun itu nanti bukan hak milik tapi kemudian hak guna bangunan saja.
Menurut Anda fair saja atau boleh saja kalau itu adalah kepentingan investasi di IKN?
Bukan hanya investasi, Anda di pulau lain juga bisa.
HGB, HGU, tapi kan 30 tahun, 25 tahun gitu. Ini kan di ekstra puluhan tahun.
Itu tidak masalah, ada HGB, HGU dan sebagainya.
Lah apa namanya instrumen tanah.
Tetapi sekali lagi masyarakat tahu tidak itu.
Karena jangan lupa sekali lagi masyarakat di pedalaman itu tidak mengenal sertifikat.
Kalau nanti menghitungnya berdasarkan apa?
Dan apakah yang bersangkutan, jangan-jangan itu calon nanti yang.
Sudahlah kita tidak usah itu mana buktinya.
Enggak, calo tanah itu sudah sejak 3 tahun yang lalu mengontak saya.
Anda kan dekat dengan teman teman, coba tolong dong cariin tanah di sana.
Kan di Kalimantan itu satu lubang, katakan saya istilah satu lubang.
Itu sertifikatnya bisa 5-6 sertifikat.
Semua infrastruktur yang cepat, cepat, cepat.
Operation maintenance-nya mahal sekali.
Meskipun juga ada bahasa bahwa nanti kalau masalah harga itu akan diatur lagi nih oleh OI.
Nggak bisa, masalah harga mau ngatur sama calo.
Mana ada negara pindah ibu kota dalam 2-3 tahun, tidak ada.
Itu persoalan yang tidak mudah, tapi rumit sekali.
Ini kan investor di IKN memang belum maksimal ya, ada target.
Masih jauh dari target yang ditentukan gitu.
Apa yang paling seharusnya ini bagaimana sih sebenarnya untuk menarik investor di IKN ini?
Ya nggak bisa gini loh, pembangunan ibu kota itu termasuk infrastruktur.
Itu harus negara yang membiayai.
Kalau minta investor swasta, apalagi luar negeri, yang dalam negeri aja mikir, suruh bikin hotel, rumah sakit.
Lah yang ada di situ berapa orang kan belum jelas.
Terus kalau dia udah bikin lengkap mahal, kapan baliknya investasinya?
Apalagi kalau asing, asing sudah ya kan MOU saja.
Kalau Pak Menteri Investasi bilang kita berhasil menggait sekian sekian MOU.
Bercinta hanya bilang saya suka kamu, nembak gitu ya.
Boleh pergi, boleh apa, tidak ada urusan legalnya.
Jadi sekarang nggak akan ada kecuali pemerintah sudah menyelesaikan pembangunan aksesnya lah.
Yang katanya smart city dan sebagainya ada dulu.
Baru manggil investor. Kalau dibalik-balik, nggak ada.
Injek kaki juga investor kan uangnya harus balik.
Gimana caranya mereka akan beli lahan lebih gila mungkin, saya nggak tahu.
Oke, artinya kalau misalnya kalau Presiden Jokowi melontarkan kalimat tanah di IKN boleh dijual.
Begitu itu belum tentu akan menarik investor untuk masuk di sana.
Jadi semuanya itu tergantung harus infrastrukturnya ada.
Orang menanamkan atau misalnya saya mau bangun rumah beli tanah, tinggal situ ngapain?
Dokternya ada nggak? Rumah sakitnya ada nggak? Pasarnya ada nggak? Kan begitu.
Tapi kalau misalnya pembangunan IKN itu sudah mungkin hampir 100%, bisa saja itu akan menarik investor kalau sudah dilihat begitu ya Pak?
Kan baru fisiknya saja yang dianggap. Saya yakin itu fisiknya.
Sekarang soal air, itu masih bermasalah, airnya nggak ada.
Mau menanam pohon, pohonnya kan nggak cuma nggak tumbuh dalam setahun langsung rindang, kan tidak.
IKN itu ketika panas, saya terakhir ke sana akhir tahun lalu, ketika panas, panas itu masuk ke badan kita panas sekali karena itu khatulistiwa bawahnya ada tambang kan.
Jadi masih panjang lah untuk mendapatkan investor di sana ya.
Panjang, makanya tidak usah buru-buru.
Oke, Pak Agus, ini kan di sana juga masih tersisa masalah yang tadi Anda sebutkan juga di awal soal masalah dengan masyarakat adat, karena di sana ada tanah adat dan sebagainya.
Ini belum terselesaikan dengan baik gitu. Apa yang harus dilakukan di situ, Pak?
Ya kalau apa, makanya saya tanyakan, mana ada studi antropologi sosialnya enggak? Dari situ kelihatan, karena studi itu katanya sudah dibuat, cuma saya belum pernah lihat.
Dari situ ketahuan apa keinginan masyarakat, apa segala macam.
Sehingga mitigasi program berdasarkan itu. Kalau saya tidak meragukan lagi soal studi sipil, hidrologi, dan sebagainya, itu sudah canggih lah.
Tetapi yang masalah sosial ini menjadi lebih penting. Bagaimana nanti pendatang PNS datang ke situ, lalu jadi perkara, terus bagaimana menyelesaikannya?
Menurut Anda ini pemerintah akan bisa segera tidak menyelesaikan dengan masalah tanah adat itu dan masyarakat adat?
Tanah adat untuk hutan perhutanan sosial juga kan baru 50% dari targetnya dari awal.
Jadi itu sudah 10 tahun, hampir 10 tahun administrasi ini berjalan, Pak pimpinan Pak Presiden.
Jadi menurut saya tidak bisa segera. Itu pasti konfliknya lebih panjang.
Kalau berhubungan dengan masyarakat terkait dengan apalagi ini soal tanah, soal hidup dia di sana dan pemahaman atau adat istiadat Dayak yang berbeda-beda.
Lalu ada Bugis di situ, ada Jawa, itu harus dipahami dulu. Membangun mudah, tetapi menyiapkan masyarakatnya dan masyarakat pendatang itu yang sulit.
Oke, menurut Anda untuk bisa merealisasikan mega proyek IKN dengan benar-benar sempurna itu butuh berapa tahun sih sebenarnya?
Ya, saya tidak tahu teknisnya ya, tetapi itu tidak bisa segera, harus kan bertahap. Tadi persoalannya banyak sekali air. Bagaimana masih berapa?
Berdasar pada air di Danau Sepaku atau apa itu kan? Atau bagaimana? Itu tanahnya tanah lembek. Orang di tanah keras ini aja bikin jalan tol ambles terus.
Nah, di sana bagaimana? Nanti jangan-jangan istananya runtuh dan seterusnya. Saya percaya ahlinya ada, tetapi kalau cepat, cepat, cepat, nah itu yang berbahaya.
Harus sabar kalau ingin membangun satu komunitas baru atau kota yang baru gitu ya Pak Agus ya.
Ya kan kita pindah rumah juga milihnya lama kan, apalagi pindah ke ibu kota.
Baik, Pak Agus Pambagio, pengamat kebijakan publik, terima kasih sudah berbagi pandangan di Sapa Indonesia Malam. Sehat selalu, Pak Agus.